Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Mandalika Race 2022 in association with.
Ajang Jet Darat Motor Grand Prix Mandalika 2022 telah digelar. Sejumlah kejutan muncul pada
Event bergengsi akhir pekan ini. Dan selama 40 menit ke depan atau 45 menit ke depan, kami akan
Menghadirkan laporan langsung dari Mandalika dan ulasan dari para ahli soal hasil lomba dalam
Spesial program Mandalika Race 2022 bersama saya, Dea Kartika. In association with.
Miguel Oliveira keluar sebagai juara MotoGP Mandalika, menyisihkan Fabio Quartararo di posisi
Kedua. Sementara podium ketiga ditempati oleh Johann Zarco. Sesi balap sempat ditunda lebih dari
Satu jam akibat hujan lebat yang mengguyur sirkuit Mandalika. Balapan pun akhirnya dipangkas hanya dua.
Putaran saja. Quartararo yang menempati pole position gagal mempertahankan posisi pertama. Ia bahkan
Sempat tercecer ke posisi 15. Sebaliknya, Oliveira yang menyalip ke posisi terdepan sejak awal.
Balapan sukses mempertahankan posisinya hingga akhir balapan.
Sementara rider Indonesia Mario Aji tidak mampu memanfaatkan keuntungan dari start di posisi
Grid depan pada kelas Moto3. Memulai lomba di urutan ketiga, Mario hanya finish di posisi ke-14. Meski
Begitu, catatan Mario Aji di GP Indonesia tetap terasa istimewa.
Posisi Mario sudah melorot saat lomba dimulai. Mario bahkan sempat turun hingga urutan ke-9.
Beruntung empat pembalap mengalami kecelakaan di lap terakhir hingga membuat Mario menyelesaikan lomba di posisi ke-14.
Bagi Mario, ini adalah catatan yang istimewa. Ia menjadi pembalap Indonesia pertama yang meraih
Poin di ajang balap motor Grand Prix. Sementara balapan sendiri dimenangkan oleh pembalap Italia.
Dennis Foggia dari tim Leopard Racing. Sedangkan podium kedua diraih pembalap Spanyol Izan Guevara dan podium
Ketiga diraih Carlos Tatay dari tim CF Moto Racing.
Pembalap Idemitsu Honda Tim Asia Somkiat Chantra berhasil memenangkan balapan Moto2 yang
Digelar di Sirkuit Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat pada Minggu siang. Chantra
Finish terdepan disusul Celestino Vietti dan Aaron Canet di podium kedua dan ketiga.
Chandra memimpin balapan sejak awal. Pebalap asal Thailand tersebut sempat selisih lebih dari 1 detik ketika balapan menyisakan 12 lap lagi.
Sementara duel Vietti dan Canet mewarnai akhir balapan.
Sementara itu, pembalap Pertamina Mandalika Bo Bendsneyder mengakhiri balapan di posisi ke-15 dan Gabriel Rodrigo di posisi ke-22.
Jumlah lap balapan Moto2 dikurangi dari 25 lap menjadi 16 lap akibat kondisi aspal sirkuit Mandalika yang terlalu panas.

Halo Albi, boleh digambarkan bagaimana suasana di sirkuit Mandalika usai Miguel Oliveira menjadi juara perdana di MotoGP Indonesia?
Apa saja sih yang disampaikan saat Miguel ini menjadi juara MotoGP Indonesia?
Selamat sore Dea, salam dari Mandalika International Circuit.
Baru saja kita saksikan bersama gelaran MotoGP 2022 untuk seri kedua di sirkuit internasional Mandalika sudah selesai dilaksanakan.
Di mana kita sudah punya pemenang.
Di sirkuit Mandalika, yaitu Miguel Oliveira asal Portugal yang membela tim KTM Red Bull Factory Racing.
Dan disusul oleh juara dunia tahun 2021 yaitu Fabio Quartararo di urutan kedua.
Ini agak sedikit tercecer di beberapa lap awal, tetapi akhirnya bisa push kembali untuk mempertahankan sebelumnya yang memang mendapatkan pole position.
Tapi apa daya, peringkat kedua jauh lebih baik daripada tidak mendapatkan podium sama sekali.
Dan untuk peringkat ketiga sendiri ada pembalap dari Pramac Racing, yaitu Johann Zarco.
Tadi balapan memang berjalan cukup seru.
Dengan 20 putaran lap.
Memang ini adalah lap yang dipangkas oleh pihak Dorna Sport dan juga hasil keputusan dari race direction dan juga race control.
Mengingat hujan turun di kawasan Mandalika sejak pukul 15 sore.
Sehingga pihak race control pun harus menunda selama lebih kurang 1 jam.
Dan memotong lap sendiri menjadi 20 lap saja.
Tetapi race tetap berjalan dengan seru, dengan lintasan yang basah.
Para pembalap pun memilih ban wet race ataupun ban yang sesuai dengan lintasan basah.
Agar bisa memacu kendaraan.

Nah, Miguel Oliveira ini sendiri, Dea, selain menjadi juara satu di sirkuit internasional Mandalika.
Juga sekaligus mencetak rekor sebagai pembalap MotoGP pertama yang menjadi pemenang di sirkuit Mandalika.
Seperti yang kita tahu bahwa sirkuit Mandalika ini baru pertama kali menjadi tuan rumah ajang balap MotoGP di tahun 2022 ini.
Karena di tahun 2021 lalu hanya kelas World Superbike saja yang menggelar acara di sini.
Dan tadi juga Presiden Joko Widodo.
Langsung dari VIP Royal Box tempatnya menonton menuju ke tempat podium.
Untuk memberikan trofi kepada para pembalap yang menjadi pemenang ataupun menaiki podium di sirkuit internasional Mandalika.
Satu persatu mulai dari juara 3,
Johann Zarco, Fabio Quartararo, dan juga Miguel Oliveira menerima langsung piala ataupun trofi dari Presiden Joko Widodo.
Dan saat ini memang Dea, saya ingin tunjukkan ke sekitar saya ini sendiri.
Ada beberapa fans dan juga para pegawai dari MGPA berada di bawah.
Walaupun hujan masih turun dengan lebat, mereka masih menantikan pembalap-pembalap yang baru saja naik podium.
Untuk kemudian nantinya mereka sapa.
Karena setelah dari podium, para pembalap ini akan stay di pedok.
Lalu dari pedok mereka akan menuju ke modular pit, modular box yang ada di layar kaca.
Jika misalnya bisa dilihat, walaupun hujan deras, masih banyak yang antusias untuk melihat secara langsung ataupun memberikan semangat kepada para pembalap yang mereka idolakan.
Dan saat ini memang hujan masih lebat.
Turun di kawasan Mandalika Circuit.
Tetapi tadi saya juga melihat sorak-sorai penonton yang duduk di atas tribun, khususnya di Premium Grandstand yang persis berada di depan garis start dan juga finish.
Walaupun hujan turun dengan lebat dan sedikit menghujani kawasan grandstand tersebut.
Tetapi tidak menyurutkan semangat para penonton untuk tetap menyaksikan gelaran MotoGP 2022 yang sudah dimulai sejak pukul 12 siang tadi.
Dimulai dari kelas Moto3, Moto2, dan juga MotoGP yang baru saja.
Saja selesai dilakukan dan juga sudah mendapatkan pemenangnya kali ini.
Ya Albi, yang menarik juga yang membuat kami semua di sini penasaran.
Kami yang tidak berada di sana adalah inside story bagaimana kondisi minute by minute tim dan juga pebalap mengatasi cuaca yang begitu ekstrim.
Karena kan tentunya dengan cuaca yang ekstrim mereka harus berpikir ulang soal bagaimana mesinnya, bagaimana bannya.
Bagaimana dengan cerita-cerita di balik layar?
Di sana yang unik yang bisa dibagikan kepada kami?
Pembalap ada yang pro dengan sirkuit Mandalika sebagai salah satu sirkuit yang indah dan juga memiliki layout dan juga karakter yang flowing.
Tapi juga ada yang masih mengatakan sirkuit Mandalika ini terlalu berbahaya dan masih belum sempurna untuk dijadikan sebagai tempat ajang balap.
Tetapi secara keseluruhan sirkuit Mandalika memang sudah mengantongi sertifikasi A dari FIM.
Selaku Federasi Sepeda Motor Internasional yang sudah diterbitkan pada hari Jumat kemarin.
Itu artinya sirkuit Mandalika secara karakter, lalu kelayakan, keselamatan dan keamanan sudah memenuhi standar keamanan internasional.
Seperti itu, sehingga tidak ada lagi masalah yang diragukan.
Walaupun tadi ketika saya melihat jalannya race saat hujan turun, lihat ada beberapa genangan.
Tapi genangan ada di luar racing line atau di luar garis para pemotor ataupun rider melintas.
Sehingga bisa dikatakan masih cukup aman.

Hanya genangan-genangan yang baru turun dari hujan sendiri seperti itu.
Dan memang kita sampai saat ini masih akan terus melihat update-nya bagaimana tentang race ini bisa berjalan.
Dan kita akan menyaksikan MotoGP di tahun 2023 yang akan datang.
Baik, menarik sekali ya bagaimana gelaran MotoGP ini kembali dilakukan atau digelar di Indonesia.
Kita menunggu 25 tahun lamanya.
Dan sudah selesai di 2022 tentunya di 9 tahun ke depan.
Ini total ada 10 kali ya selama 10 tahun akan ada MotoGP di Mandalika.
Terima kasih Albi Pratama melaporkan langsung dari Nusa Tenggara Barat.
Ya, pembalap MotoGP dari tim Repsol Honda, Marc Marquez memutuskan absen di sesi balap GP Indonesia.
Hal itu dilakukan karena juara dunia Grand Prix 8 kali ini akan memulihkan kesehatannya.
Pebalap bernomor 93 Marc Marquez dipastikan tidak mengikuti seri balapan di sirkuit Mandalika.
Akibat kecelakaan yang menimpanya pada sesi warm up laps pada Minggu pagi waktu Lombok.
Hal tersebut membuat pebalap asal Spanyol ini harus dibawa ke medical center dan juga rumah sakit di Mataram dengan helikopter untuk menjalani pemeriksaan.
Meski begitu, manajer tim Repsol Honda, Alberto Puig, di sirkuit Mandalika menyampaikan bahwa Marc Marquez dalam kondisi baik tanpa cedera serius.
Hanya Marquez memutuskan tidak mengikuti balap untuk melakukan pemulihan kesehatan.
Concussion in the head, so normally this type of
Of accidents, you need some time, some hours to recover. So it would not be a very safe idea to send him on the bike.
So we all decided that the best was to skip this GP and try to recover and see the evolution in the next 12 to 24 hours. Is he feeling pain or does it affect the other injuries that he already had? No pain, but as you can imagine,
After, I mean, he had three strong.
Crashes this weekend, but this one today was massive. So it's not that he has something broken, but it's not very comfortable. And I mean, when you hit your head, you have to be more cautious than if you hit some bone.
Lintasan sirkuit Mandalika nampaknya kurang bersahabat ya bagi juara dunia 8
Kali Marc Marquez. Bagaimana tidak, rider tim Repsol Honda itu tercatat 4 kali mengalami crash sebelum sesi balap dimulai.
Seri balap Pertamina Grand Prix of Indonesia menyisakan pengalaman yang tidak menyenangkan bagi juara dunia 8 kali Marc Marquez.
Dikutip dari cnnindonesia.com, rider Repsol Honda itu harus jatuh bangun untuk menguasai lintasan sirkuit Mandalika di 3 hari rangkaian balap.
Yang pertama, ia crash saat tampil di sesi latihan bebas kedua pada Jumat 18 Maret.
Sementara di sesi kualifikasi Sabtu kemarin, Marquez tumbang dua kali dari motornya.
Yang terbaru adalah crash yang ia alami pada sesi pemanasan pada Minggu pagi yang membuatnya harus mendapatkan perawatan dari tim medis.
Marquez terlempar ke udara dari motor RC213V tunggangannya setelah mengalami high side.
Kondisi aspal sirkuit Mandalika Lombok yang terlalu panas membuat jumlah lap MotoGP dan Moto2 Mandalika 2022 dikurangi.
Suhu aspal sirkuit Mandalika sempat lebih dari 45 derajat Celcius pada Minggu siang.
Demi keselamatan pembalap karena suhu aspal yang terlalu tinggi dan bisa membahayakan balap, jumlah lap dikurangi.
Durasi balap MotoGP berkurang dari 27 lap menjadi 20 lap.
Sedangkan Moto2 berkurang dari 25

MotoGP Mandalika hari ini menggelar 4 balapan, yakni kelas MotoGP, Moto2, Moto3, dan Asia Talent Cup.
Selanjutnya, Bukit Seger di Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat dibuka gratis bagi warga yang akan menyaksikan race day pada MotoGP Mandalika 2022 Minggu 20 Maret.
Aparat gabungan pun diterjunkan untuk menjaga keamanan dan keselamatan warga. Ya, akhirnya saya sampai di Bukit Seger, salah satu alternatif tempat untuk bisa menonton MotoGP. Dan untuk bisa naik ke atas bukit ini butuh waktu kurang lebih 5 menit. Nah, seperti apa nih suasana dan juga vibe menonton dari atas Bukit Seger? Inilah pemandangan yang sangat indah dari atas Bukit Seger yang berada di depan.
Untuk menonton balap MotoGP.
Bukan hanya warga sekitar, pengunjung dari luar pun rela datang bersama keluarga pada pagi hari demi menonton MotoGP.
Sejumlah perlengkapan termasuk makanan dan kostum telah mereka siapkan.
Saya ke sini dengan istri, dengan anak, dan adik lagi ambil-ambil gambar di depan.
Tadi pagi sekali berangkat jam 5 subuh.
Untuk menghindari macet biasa.
Karena kehabisan tiket yang pertama.
Dan yang kedua untuk apa namanya, biar view-nya lebih jelas, lebih lengkap kalau nonton lewat sini.
Idolanya Rossi, Valentino Rossi, tapi kan sudah pensiun.
Makanan, terus minuman seperti biasa.
Ini dari dulu udah disiapin, tapi Rosinya udah pensiun.
Ya, kita dukung yang pemain yang sekarang.
Puluhan aparat gabungan Polri dan TNI juga diterjunkan.
Untuk menjaga keamanan serta menjamin keselamatan warga yang menonton MotoGP.
Walaupun ini bukan zona untuk tontonan, namun ini juga kita mengamankan masyarakat yang sudah hadir di tengah-tengah kita.
Tidak ada larangan untuk menonton di sini.
Namun juga kita tidak mengizinkan sebenarnya.
Namun dari kami dari pihak kepolisian tetap.
Menjaga masyarakat jangan sampai terjadi kecelakaan.
Karena ini bukit, tidak ada zona keamanannya.
Selain di Bukit Seger, warga bisa menonton gratis di Bukit Jokowi dan Bukit Merese di Tanjung Aan.
Nah, seperti inilah menonton MotoGP dari atas Bukit Seger.
Selain dimanjakan dengan aksi para pembalap, kita juga dimanjakan dengan suasana dan view pantai dan juga bukit yang indah.
Tapi harus ingat.
Masyarakat ataupun warga harus tetap jaga protokol kesehatan dan juga keamanan.
Dan diharapkan tentunya ajang balapan MotoGP ini bisa menjadi salah satu wadah promosi wisata Indonesia.
Nova Nayantaka, Robi Bahtiar, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Usai jeda, program spesial Mandalika Race 2022 akan kembali.
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan untuk mengulas hasil MotoGP Mandalika 2022 yang telah selesai digelar,
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Pengamat motorsport Mas Agung Setiahadi yang saat ini berada di Lombok, Nusa Tenggara Barat. Halo
Selamat sore, Mas Agung. Selamat sore, Mbak Dea. Mas Agung, ini kita punya pemenang yang cukup
Mengejutkan kalau orang awam boleh bicara begitu. Ini Miguel Oliveira melihat tadi panas dingin.
Begitu habis panas kemudian hujan dan ternyata pebalap Red Bull KTM ini berhasil menjadi juara.
Di MotoGP Mandalika. Apa yang Anda tangkap dari hasil ini? Ini sebenarnya memang.
Sebuah kejutan, tapi kunci dari kemenangan Miguel Oliveira ini adalah start dia yang sangat bagus.
Jadi di track kering pun kalau di sini bisa start bagus, dia mostly akan dapat podium atau memenangi.
Balapan karena sangat sedikit lokasi untuk overtaking, untuk mendahului. Apalagi di track yang
Basah, yang di mana para pembalap yang ada di depan atau paling depan itu akan memiliki.
Vision atau jarak pandang yang bagus, karena kalau di belakang dia akan tertutupin oleh.
Cipratan dari motor-motor di depannya. Seperti yang dibilang Pol Espargaro tadi, ini balapan.
Survival, gitu. Kayak semacam bertahan hidup karena dia nggak bisa ngelihat dengan jelas trek itu seperti
Membangun ritme dan.
Dia bisa finish.
Depan dengan selisih waktu yang
Cukup jauh ya, 3,2 dari.
Fabio Quartararo yang
Berusaha untuk mendekat gitu.
Sependapat dengan saya.
Soal hujan ini artinya.
Ini bisa dibilang sebagai
Game changer ya dalam balapan kali ini.
Ya, ya betul. Ini game changer.
Ini memang pengubah permainan.
Kalau balapan pada saat hujan itu.
Kemungkinan yang jadi juara karena.
Trek ini punya daya cengkram yang
Jadi tadi Paul juga ngakuin bagus.
Treknya cuman kotor. Jadi kalau
Dia ada pebalap di belakang.
Atau visionnya nggak bagus. Jadi.
Begitu dia ada di depan, dia akan.
Memenangi balapan atau meraih podium tinggi.
Adalah game changer.
Karena sebelumnya diduga.
Cuaca akan panas dan.
Penentu podium adalah.
Pilihan ban dan kemampuan.
Mas Agung, fakta bahwa
Lintasan ini ketika.
Hujan menjadi kotor itu sudah.
Tes pramusim kemudian di WSBK.
Juga Anda kan juga.
Mengamati ya dari awal pembuatan.
Sirkuit Mandalika, kemudian dari WF.
WSBK dan hingga saat ini MotoGP.
Kalau boleh diberi nilai dari
1 sampai 10, berapa yang bisa
Anda berikan untuk sirkuit Mandalika?
Tapi kalau kita lihat dari
Komen para pebalap ya. Ini jauh lebih
Baik dibandingkan pada saat tes pramusim.
Untuk kondisi trek yang lebih bersih ya.
Lebih bersih, terus aspal yang lepas itu.
Tidak menyebabkan kerikil-kerikil yang
Besar itu terlempar. Saat ini kecil-kecil.
Aja gitu. Cuman memang karena masih
Kotor, belum bersih sepenuhnya. Begitu.
Kena hujan itu jadi masalah bagi para
Pembalap. Jadi kemungkinan ya kalau saya
Perkirakan dari respon para pebalap itu.
Mungkin sekarang di sekitar 6 atau 7 gitu.
Dari skala 1 sampai 10 itu. Jadi memang.
Perlu pembenahan lagi, perlu dibersihkan.
Sehingga tahun depan para pembalap datang.
Sini itu merasakan sesuatu yang
Berbeda, sesuatu yang lebih baik, dia bisa.
Mengepus motornya lebih maksimal seperti.
Karena keluhannya selama ini adalah.
Daya cengkramnya masih rendah, mungkin.
Karena aspalnya masih baru ya, jadi
Karena ada minyak-minyak gitu, masih kotor.
Di beberapa track, terus seperti di tikungan.
Itu genangan air lama keringnya.
Seperti itu. Jadi mungkin masih ada.
Pembenahan-pembenahan yang perlu dilakukan.
Oleh ITDC maupun MGPA.
Bersama konsultan untuk memastikan track.
Ini bisa dipakai selama 10 tahun. Mas Ahmad Jayadi boleh standby ya.
Jadi daya cengkram ini masih daya.
Cengkram dari aspal atau lintasan ini.
Masih menjadi PR bersama dan saya akan sapa ini.
Indonesia kelas 125 cc ada Pak Ahmad.
Pak Ahmad, apakah bisa jelas dengan suara saya dari studio?
Kembali ke Mas Agung. Mas Agung, selain soal lintasan yang tadi Anda highlight adalah daya cengkram lintasan yang mungkin masih baru sehingga belum terlalu kuat, belum begitu enak begitu digunakan.
Ini juga bicara soal teknologi mesin yang digunakan.
Dari pantauan Anda, bagaimana perkembangan yang dilakukan oleh perusahaan pabrikan maupun satelit di situ, tim pabrikan maupun satelit, seperti apa di 2022 ini?
Ya, salah satu fokus mereka di 2022 adalah kalau untuk Yamaha, mereka ingin meningkatkan top speed. Suzuki juga targetnya adalah meningkatkan top speednya.
Yamaha kayaknya tidak terlalu bagus pencapaiannya, sehingga Fabio Quartararo mengeluhkan pada saat balapan di trek-trek yang punya lintasan lurus panjang seperti di Qatar kemarin.
Tapi di Mandalika dia oke.
Makanya kemarin dia semakin pendek, trek lurusnya semakin sesuai bagi motor YZR M1.
Tapi kalau Suzuki masih ternyata peningkatan top speed-nya bagus, tapi masih ada beberapa settingan yang perlu ditemukan oleh mereka.
Karena ban belakang mereka jadi lebih cepat aus.
Nah, ini masih perlu dicari settingan elektroniknya.
Motornya seperti apa.
Kalau Ducati GP 2022-nya punya potensi banyak, tapi memang masih dalam pengembangan ya, terus berkembang.
Jadi mungkin seiring seri ini berjalan, nanti mungkin setelah masuk seri Eropa dia akan lebih kuat dibandingkan saat ini.
Kalau yang GP 2021 dipakai beberapa tim satelitnya dia itu sudah stabil ya.
Seperti yang dipakai Enea Bastianini itu lebih stabil.
tapi gp dua ribu dua puluh dua ini punya kekuatan
Ini punya potensi besar untuk kompetitif.
Ya, Quartararo kemarin juga di free practice kayaknya agak jengkel-jengkel ya Mas Agung ya.
Ya, di free practice 1 dia mengaku salah settingan motor dan pilihan bannya.
Tapi kemudian di FP2 dia bouncing ya.
Dia melenting gitu.
Tiba-tiba menjadi pembalap tercepat.
Kemudian konsisten mulai sampai di sesi pemanasan tadi juga tercepat.

Tinggi. Dia pace-nya di 1 menit 32,4.
Dan stabil dari lap 1 sampai lap 10.
Buat kejutan ya, di kualifikasi bisa finish di nomor 3 begitu, tapi di race day melorot jauh.
Meskipun dapat poin tapi melorot jauh. Apa yang Anda lihat dari fakta tadi? Ya, Mario Aji.
Saya waktu dia masih di CFW itu, waktu itu masih kecil ya, masih unyu-unyu, usia 15 tahun, sekarang sudah.
Sudah jadi pembalap kelas Grand Prix ya. Dia kemajuannya sangat pesat dan karakter balap di
Adalah di hard braking, di pengereman yang terlambat, kemudian menikung cepat gitu. Nah, satu.
Lagi adalah dia sangat bagus pada saat trek itu cenderung basah. Nah, itu juga terbukti pada saat dia.
Mendapat wildcard di Misano ya, waktu itu dia juga bisa di posisi 4 besar pada saat sesi latihan.
Kemarin dia membuat kejutan juga pada saat kualifikasi 1, dia bisa lolos kualifikasi.
Dan bahkan mendapat front row, start di posisi 3, itu luar biasa. Tapi kemudian di balapan karena
Balapannya trek kering ya. Nah, dia memang jadi punya kendala di situ. Karena pembalap lain jadi
Lebih cepat gitu. Iya, jadi harus treknya agak basah begitu ya, Mas Agung. Mas Agung, sebenarnya saya
Pengen ngobrol lebih jauh lagi, tapi ini ada keterbatasan durasi, tentunya ada banyak hal yang
Ingin kami tanyakan kepada Mas Agung yang memantau langsung mulai dari WSBK sampai MotoGP ini menarik. Kita akan bahas lain waktu.
Terima kasih Mas Agung Setiahadi, pengamat motorsport yang sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.
Terima kasih. Terima kasih. Ya, usai jeda, program spesial Mandalika Race 2022 akan kembali. Tetaplah bersama kami.
Presiden Joko Widodo tiba di sirkuit Mandalika dan menonton dari Royal Box VIP. Presiden juga
Memberikan trofi kepada pemenang dan bumbu khas Indonesia kepada semua pembalap sebagai cindera.
Mata. Sekitar pukul 2 siang, rombongan Presiden Jokowi tiba di sirkuit Mandalika. Di Royal Box VIP.
Jokowi didampingi oleh jajaran menteri seperti Menteri Pariwisata Sandiaga Uno, Menteri Koperasi dan
Usaha Kecil Menengah Teten Masduki, Ketua MPR dan DPR, serta Menteri BUMN Erick Thohir. Ada beberapa.
Kegiatan di bawah RIS itu. Setelah itu melihat dan di akhirnya nanti Bapak Presiden akan memberikan.
Piala atau trofi kepada juara 1, 2, 3. Ya, beliau akan nonton di Royal Box VVIP karena.
Ada dua alternatif, awalnya adalah di 360, tetapi kita lihat dari sisi keamanan.
Panitia mengizinkan pawang hujan Raden Roro Istiati Wulandari untuk masuk sirkuit Mandalika.
Untuk meredakan hujan deras yang sudah mengguyur sesi balapan MotoGP Mandalika 2022.
Akibat hujan lebat, panitia pun terpaksa memundurkan jadwal start balap MotoGP.
Jadwal balapan yang rencananya dimulai pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Akhirnya dimulai pukul 15.15 waktu Indonesia Barat.
Dikutip dari cnnindonesia.com, sang pawang hujan membawa sebuah mangkok emas ke dalam sirkuit.
Raden Roro Istiati diketahui sudah membantu panitia MotoGP Mandalika sejak Sabtu kemarin.
Ia juga bertugas mengawal proses pengaspalan sirkuit Mandalika sebagaimana diminta oleh Dorna.
Anda jangan beranjak, usai jeda program spesial Mandalika Race 2022 akan kembali.
Tetaplah bersama kami.
In association with. Ya, demikian program spesial.
Anda telah menyaksikan Mandalika Race 2020.